Kita beralih ke informasi lainnya. Sebuah festival gravitasi bumi digelar di Ngawi, Jawa Timur.
Dalam festival ini, ratusan peserta berlomba menumpuk batu sungai setinggi dan seindah mungkin.
Peserta tidak hanya dituntut kesabarannya, namun juga ketelatenannya.
Nah, bagaimana keseruannya? Berikut liputannya.
Ini mungkin festival yang baru kali pertama digelar di Indonesia dan bahkan di dunia.
Ratusan peserta mengikuti festival gravitasi bumi atau seni menumpuk batu sungai.
Lomba yang digelar di aliran Sungai Selondo, Desa Ngerayudan, Kecamatan Jogorogo, Ngawi ini diikuti peserta mulai dari anak-anak hingga dewasa.
Selain itu ada pula turis asal Inggris yang ikut meramaikan acara.
Salah satu peserta asing, Ginevra House, mengaku tertarik ikut Festival Gravitasi Bumi karena penasaran dengan seni menumpuk batu yang menurutnya sangat unik dan baru kali pertama ia lihat.
Have to think about the nature of the rock, of the balance, of the aesthetic appearance. So it's very nice.
Seni menumpuk batu memang kelihatannya mudah, namun dibalik itu perlu kesabaran dan ketelatenan karena prakteknya ternyata tidak mudah.
Seperti yang dialami Vivi yang berulang kali tumpukan batunya ambruk.
Tertanangnya gimana sih?
Katanya itu mau mencoba.
terus ternyata gimana
Dalam lomba kali ini tim juri memberikan waktu selama 2 jam kepada seluruh peserta.
Tim juri akan menilai hasil tumpukan batu dengan tiga kriteria.
Yakni ketinggian tumpukan batu hingga kesulitan dan keindahannya.
Bagi peserta yang menghasilkan karya unik, dialah pemenangnya.
Kriteria utama dalam penilaiannya yang pertama tinggi dan jumlahnya.
Jadi seberapa banyak dia bisa menumpuk itu.
Seberapa tinggi batu yang ditumpuk.
Yang kedua adalah tingkat kesulitan.
Jadi ada yang besar di bawah atau kecil di bawah, tingkat kesulitannya beda.
Dan yang ketiga adalah keunikan dan keindahannya.
Lomba gravitasi bumi digelar selain untuk mencintai alam.
Juga diharapkan dapat memupuk persaudaraan seperti halnya bumi yang harus dijaga bersama-sama.